Momofuku Ando pada tahun 1900.
Dan mungkin langkah-langkah ke depan kita bisa ambil member dari orang yang tidak anggota gereja.
Seperti ini memang harus diaduk.
Program makan siang gratis ini bisa di-share ke APBD juga.
Bisa menikmati mengabdi kepada Allah gitu.
Newscast, kapal selam Nanggala 402 dinyatakan tenggelam sore tadi. Tim gabungan dibantu Singapura, Amerika, Australia, India akan mencari berupaya mengevakuasi.
Tahu Sumedang ini yang baru jadi, ini disarankan tidak langsung dipotong terlebih dahulu.
Kemudian Sespim Pol Lembang, dan Lemhanas.
Pengalaman kita yang bisa mengedukasi kepada publik adalah kita tidak di dalam pemerintahan.
Nah, untuk kasus saya pribadi, alhamdulillah hampir nggak pernah berubah.
Tapi wajar nggak publik curiga bahwa ini dibagikan pada saat masa pemilu?
Sebagaimana yang diperintahkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Dinas Kesehatan DKI Jakarta mencatat ada lebih dari 600 ribu kasus infeksi saluran pernapasan atas di ibu kota.
Tidung Bajo Lau, lepo lau tena wutung.
Terus karena ada kondisi yang mengharuskan gue pindah rumah.
Meski hanya mendapatkan pelatihan selama 4 bulan,
Nah, terus sekarang nih lagi bikin health journal.